Kita akan mempelajari pembahasan tentang surat Al-Asri.
Kemudian Allah Subhanahu wa taala berbicara wal asri.
Wawnya di sini adalah waw sumpah atau waw qasam.
Demi masa atau demi waktu.
Betapa penting waktu itu sehingga Allah saja bersumpah atas waktu.
Innal insan. Ini kenapa Pak tiduran di sini?
Bangun, Positi. Oh, Positi.
Kita udah kayak ikan lagi dijual.
Ya Allah Ustadz, jangan tidur di sini.
Ini ruang makan.
kacau banget tadi si somri
Eh, teman-teman, tapi kan kasihan.
Kalian ini bener-bener.
Lihat ini teman kalian.
Kondisinya seperti ini masih kalian ketawain.
Di mana rasa empati kalian ini?
Malah ketawa. Ustaz Musa, Ustaz Musa ngapain ketawa? Iya, Pak Ustaz. Enggak. Maaf, maaf. Ustadz cuma kebawa suasana aja.
terus tadi ini
Sobri. Terus tadi sampai mana tadi? Ini Pak Ustadz, kita berempat tadi ngerjain ini Sobri, ngerjain si Sobri. Oh, jadi kalian benar ngerjain Sobri? Ya, Pak Ustadz. Kan hari ini si ultahnya si Sobri, betul tidak?
Soalnya si Sobri kita ini mau ngasih kejutan buat si Sobri, ya kan? Kejutan.
Anak-anak semuanya, tolong dengerin ya. Yang namanya merayakan ulang tahun itu tidak.
Di dalam Islam justru kita diajarkan untuk zikrul maut atau mengingat kematian. Tuh dengerin, kematian.
Karena setiap tahun umur kita itu bukannya bertambah, tapi justru malah berkurang.
Kurang. Itu. Pahim tuh? Pahim. Pintar. Tapi Ustadz, kalau kasih kado boleh, Ustadz? Iya.
Memberikan hadiah atau sama saja dengan sedekah itu dianjurkan di dalam Islam, namun tidak dikhususkan.

Intinya kalian jangan terbebani ketika ada teman ulang tahun buru-buru wah.
Ngumpulin uang bongkar celengan buat cuma bela-belain beli hadiah, jangan ya. Tetapi ulang tahun.
Saling mengingatkan seperti yang tadi dikatakan oleh Ustadz Ridwan. Apalagi sampai teman kalian kayak.
Begini coba. Lihat nggak kayak mochi Sukabumi? Ya? Coba dong dipikir-pikir lagi kalau mau berbuat itu.
Baik dong? Udah kembali ke kamar masing-masing istirahat. Dan ingat, hal seperti ini jangan sampai terulang kembali ya. Ayo, ayo. Lukman di mana kamarnya? Indra di mana?

Aduh, lucu banget.
Udah, astagfirullahaladzim. Sini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'du. Anak-anakku, para santriwan santriwan Kunanta.
Kali ini kita akan mempelajari pembahasan tentang surat Al-Asri. Kemudian Allah Subhanahu.
Wa taala berbicara wal asri. Wawnya di sini adalah waw sumpah atau waw qasam. Demi masa atau
Demi waktu. Betapa penting waktu itu sehingga Allah saja bersumpah atas waktu. Ayat berikutnya.
Apa? Innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia itu semuanya dalam keadaan rugi. Semuanya rugi.
Ada pengecualian. Siapa mereka? Illalladzina amanu wa amilus salihat wa tawasau bil haqqi.
Wa tawasau bis sabr. Kecuali orang-orang yang beriman. Setelah beriman dia beramal soleh. Kemudian.
Setelah beramal soleh dia watawasau bil haq, saling menasehati dalam kebaikan dan saling.
Menasihati dalam kesabaran.
Itulah poin-poin yang disampaikan oleh Allah melalui firman-Nya surat Al-Asri, yaitu surat yang
Ke-103 dari Al-Quran atau juz 30. Fahim tuh? Ya kalau udah sepi begini mah rumahnya kita jaga anteng jadinya. Bocah.
Udah masuk semuanya. Assalamualaikum.
Andainya pas apa ngapain di pojokan? Kayak kulkas bekas aja. Ah, kalau ngomong barangan.
Saya bukan kulkas bekas.
Motor. Oh, biasa nih, anak zaman now. Ah, ini ditandatangin dulu, Pak Satpam. Iya. Iya. Cakep dah. Iya. Ya, makasih Pak Satpam ya.
Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada aja. Ini mah namanya anak zaman now. Ulang tahun.
Namanya pakai kue tar begini. Zaman gua kecil mah nggak pakai kue-kue beginian.
Kok sekarang ada yang manyun ya? Padahal tadi malam disurprisein ultahnya nyampe. Wow, tuh kan.
Ya Allah, hei hei hei, kalian ini gimana sih? Hah? Kalau temen.
Ulang tahun itu jangan dikerjain.
Kayak gitu harus ya, temen yang lagi ulang tahun itu harus diberi Sampah. Buanglah sampah.
Pada? Iya, kita harus selalu menjaga kebersihan ya.
Karena an-nazafatu minal iman. Kebersihan itu adalah sebagian dari.
Imron. Eh, kamu gimana sih? Kamu itu.
Kalau ustadz di depan sedang menerangkan atau sedang mengabsen ya, kamu jangan ngobrol.
Harusnya ketika Ustadz sedang menerangkan itu kamu harus.
Nyikat WC, terus beresin tempat tidur. Kemudian apa lagi?
Nyuci baju. Itu semua harus kalian biasakan agar.
Semakin dewasa artinya semakin bertambah pula lah usia kalian atau umur kalian.
Itu berarti kalian menjadi anak yang punya pemikiran dewasa.
Jadi jangan mau lagi diomelin sama ustadz, jangan mau lagi dimarahin.
Jangan pengen lagi nasihatin terus menerus aja.
Ini nasihatin boleh, tapi jangan setiap hal yang kalian lakukan itu salah.
Sehingga akhirnya Ustadz harus nasehatin.
Belajar untuk disiplin, belajar untuk dewa.
Sekarang buka buku kalian, kita masuk pelajaran sejarah Islam. Main.
Ada aja titipannya.
Assalamualaikum. Pade, Positi.
Sakit gigi, gak usah keras-keras pukul pintunya.